Catur Adminingsih, warga Dusun Tawang, Kabupaten Kulon Progo,
Dirawat intensif di Rumah Sakit Umum Daerah Wates.
Ketika itu Catur Atminingsih akan kembali berangkat kerja.
Seusai beristirahat di rumahnya.
Saat mengendarai sepeda motor, korban dihadang oleh seorang laki-laki.
Yang hendak menyiramkan bahan bakar minyak ke tubuh korban.
Dan langsung menyulutnya dengan api.
Pelaku kemudian langsung kabur.
Sementara korban ditolong dan dibawa ke rumah sakit oleh warga sekitar.
Kami kira itu malah orang gila. Terus sampai depan rumah kami, kebetulan juga ada teman-teman baru bekerja di sini, dia itu ngaku kalau itu namanya Catur, minta pertolongan, katanya dia dibakar orang, cuma gitu aja dari terus minta tolong, terus kita selaku tetangga yo dimintai tolong, langsung saya larikan ke rumah sakit gitu aja.
Kronologisnya kita di sini tidak ada yang tahu.
Polisi kemudian melakukan olah tempat kejadian perkara.
Dan mengamankan barang bukti berupa plastik bungkus.
Sisa bahan bakar, kartu identitas, dan sepeda motor milik korban.
Luka bakar terdiri dari wajah.
Dada, perut, punggung, dan tangan kiri.
Dan sekarang korban sudah dalam perawatan intensif di Rumah Sakit Wates.
Untuk motifnya sendiri masih kita dalami.
Dan untuk pelaku juga masih dalam lidik.
Motif penyerangan ini masih diselidiki.
Kasusnya ditangani oleh Satuan Reskrim Polres Kulon Progo.